Ya, kita langsung bahas bersama Sultan Gustaf Al-Ghazali, kreator digital NFT, dan ada juga Mas Andri Alamsyah,
Halo, selamat malam Mas Gozali, Mas Andri.
Mas Gozali, saya boleh panggil siapa nih? Mas Gozali, Mas Sultan atau siapa?
Oke, Mas Gozali boleh diceritakan nggak kepada kami?
Sejak kapan sih Mas Gozali ini memahami soal investasi blockchain NFT ini?
Di mana belajarnya?
Itu dari dulu sih, dulu sempat kenal kripto.
Makanya saya tertarik buat mempelajari kripto lebih dalam lagi gitu.
Dari mana saja tuh informasinya? Apakah semua dari internet atau mungkin ada teman yang bercerita kemudian Mas Gozali merasa tertarik begitu?
Dari saya tertarik dari karya 3D, karya 3D yang bisa dijadikan NFT begitu.
Oke, nah ini mengapa ya terpikir menjadikan foto-foto selfie-nya Mas Gosali ini sebagai dalam bentuk NFT? Bagaimana sih cerita awalnya, Mas?
Kan saya melihat pasar di NFT.
Isinya karya 3D, karya 2D, karya ilustrasi. Ya bagus-bagus lah pokoknya.
Ya, ada sih beberapa karya fotografi seperti foto pemandangan begitu.
Ya saya mencoba eksperimen di pasar baru sih.
Kayak ada nggak sih kayak yang upload tapi apa muka sendiri gitu.
Ini harganya dibuka pertamanya 3 dolar ya?
Iya, sekitar 50.000.
Kenapa Anda buka harganya mulai segitu, Mas?
Karena saya yakin tidak akan ada yang beli.
Oh, tapi ternyata yang berminat banyak banget. Ini berapa jangka waktunya sejak Anda memasarkan itu sampai benar-benar boom begitu, Anda sampai begitu terkenal se-Indonesia?
ya ya ini berapa jangka waktunya sejak anda memasarkan itu sampai benar benar boom begitu anda sampai begitu terkenal se indonesia
Di platform NFT itu semenjak akhir tahun Desember.
Cuma saya belum berani promosiin ke sosial media.
Baru 5 hari sebelumnya saya mulai beraniin buat upload ke.

Tadi kan Mas Gosali bilang kalau melihat banyak referensi, banyak yang dijual karya seni 3D maupun 2D.
Tapi ini khusus foto selfie-nya, ini memang foto selfie 5 tahun berturut turut begitu.
Apakah memang Mas Gozali ini menyimpan itu untuk dijadikan NFT atau sebenarnya cuma iseng aja sih, Mas, awalnya?
Tujuan saya memoto selfie sejak 2017 itu.
Tujuannya buat time lapse. Buat.
Animasi video. Nanti kan.
Misal tahun 2017 sampai 2021.

Itu tujuan saya begitu.
Tapi sempat kaget nggak Mas waktu benar-benar semua orang membicarakan loh ini trending ini?
Kaget tapi lebih ke bingung sih.
Oh, lebih ke bingung.
Oke, saya mau ke Mas Andri, Mas Andri yang banyak tahu soal NFT.
Mas, ini ada Mas Gozali yang punya aset NFT berupa foto selfie.
Ini 5 tahun berturut-turut dan kemudian ini menjadi harganya mulai dari 3 dolar dan sekarang harganya menjadi berkali-kali lipat.
Boleh dijelaskan kepada orang awam sebenarnya apa yang terjadi jika kita berdagang.
Atau berbisnis aset yang namanya NFT ini, Mas?
Ya, selamat malam Mbak Dea.
Sebelumnya saya ucapkan selamat dulu nih, Mas Gozali.
Jadi jutawan baru.
Jadi sebenarnya ini karena dua hal yang membuat kenapa harga NFT Mas Gozali ini meningkat sangat pesat ya.
Pertama, itu adalah hype atau viralnya NFT tersebut ya.
Kalau kita lihat.
Tadi saya sempat lihat juga ya.
Lock akun OpenSea dari Mas Gozali.
Peaknya itu di 12-13 Januari.
Jadi dari 2 hari yang lalu ya.
Sekarang tanggal 14 ya.
Jadi sebelumnya nilainya tanggal 11 itu masih 0,001 ETH.
sekarang jadi dua ratus delapan puluh lima
Hari ini agak sedikit turun.
Ya, menjadi 0,2.
Jadi yang pertama itu viral.
Kemudian yang kedua adalah dinamika pasar itu sendiri yang membuat nilainya menjadi berlipat-lipat.
Semakin banyak demand, maka semakin naik nilainya.
Apalagi di OpenSea itu ada mekanisme bidding ya.
Jadi bisa meningkatkan value dari karya seni yang ditampilkan oleh Mas Besari.
Jadi intinya dua hal itu.
Viralnya dan dinamika permintaan pasar itu.
Itu Mbak Dea.
Jadi ada dua hal yang memengaruhi mengapa harganya jadi naik.
Karena saya masih penasaran banget.
Karena Mas Gozali sendiri yang melakukan saja.
Kaget melihat respon pasar yang begitu positif.
Mas Gozali, Anda foto selfie-nya sudah benar benar viral begitu.
Dan laku Anda menjadi seseorang yang kemudian harganya jadi berkali kali lipat.
Anda punya rencana lain mungkin?
Mungkin karya bentuk lain dalam bentuk NFT?
Oh ya, ini sebenarnya masih berlanjut sih.
Saya berencana buat, kan awalnya saya foto sejak lulus SMK.
Saya pengen mengakhiri dengan lulus kuliah dengan berfoto menggunakan toga.
Jadi ada story-nya di balik itu.
Seperti awalnya sampai akhirnya gitu.
Jadi foto selfie dari sekarang sampai nanti menggunakan toga.
Nah, ini menariknya.
Bagaimana respon keluarga dan kerabat dekat dari Mas Gozali ini?
Ketika Mas Gozali ini benar benar terkenal lah satu Indonesia membicarakan Anda.
Sempat nggak habis pikir sih.
Jadi ini ya, keluarga juga bingung, kebingungan, tapi juga pasti senang ya dengan apa yang Anda peroleh.
Mas Andri, ini kalau kita lihat sepertinya NFT begitu positif ya diterima oleh pasar, terlihat dari sini.
Tapi kelangsungannya bagaimana, Mas, ketika orang memiliki aset NFT?
Apakah ini bisa dipikirkan menjadi salah satu investasi begitu?
Ya, sebenarnya ada beberapa hal yang membuat NFT ini menjadi suatu hal yang sangat bernilai ya.
Yang pertama memang NFT itu karya seni, Mbak Dea.
Jadi karya-karya seni itu ya memang tergantung pemirsanya.
Siapa yang lihat yang rasa dia indah ya kata yang melihat.
Nah, tapi kita bermain NFT ini sifatnya global.
Jadi banyak orang dari berbagai negara yang ikut.
Di pasar tersebut ya, itu sifatnya unik ya.
Kemudian yang kedua adalah faktor budaya itu sendiri.
Budaya atau nilai atau community dari generasi muda yang biasa mengisi di OpenSea itu adalah yang banyak susah dipahami oleh generasi tua.
Dan mungkin artis beneran kok bisa karya kayak gitu kok nilainya tinggi ya.
Tapi ini yang sangat luar biasa, kita harus pahami bahwa di teknologi blockchain itu ternyata exciting.
Banyak hal-hal baru, banyak inovasi baru ya.
Jadi kalau tadi pertanyaannya apakah ini akan menjadi suatu hal yang bisa dipikirkan sebagai alternatif untuk melakukan kita pemasaran?
Ya tentu saja bisa, tentu saja bisa.
Tapi ya kita harus tahu ya celah marketnya.
Belum tentu kita bikin seperti Mas Gozali lagi sukses.
Misalkan foto saya dipasang belum tentu sukses.
Gitu, Mbak Dea.
Mengingat Mas Gozali ini juga mengaku kaget bahwa fotonya kemudian laku dengan harga berkali kali lipat.
Artinya tidak peduli ya apakah itu yang selfie adalah orang yang well known begitu atau orang yang seperti masyarakat biasa seperti saya begitu.
Artinya faktornya tidak hanya itu ya.
Artinya memahami karya seni dalam bentuk NFT itu luas ya, Mas Andri?
Ya ini kadang-kadang saya dari tadi pagi itu ditanyain.
Kenapa orang mau beli fotonya Mas Gozali?
Bahkan di orang kita kan bilang itu foto bisa dibuat apa?
Ada yang bisa dibuat mungkin buat AI dan lain sebagainya.
Tapi intinya kan ini ya, apa namanya, apa yang kita lihat aneh mungkin buat orang-orang lain nggak aneh gitu ya.
Nah, sebenarnya kalau kita lihat generasi muda atau value atau komunitas di anak muda.
Kepuasannya beda ya dengan generasi saya ya.
Experience yang dicari.
Kalau generasi kita kan dicarikan lebih mengarah ke materialistik ya.
Jadi ini sangat sangat menarik bagaimana kalau kita lihat NFT itu misalkan karya Mas Gozali yang membeli seorang artis lagi misalkan.
Tapi juga ada ternyata masuk juga spekulator yang berusaha membeli terus kemudian bisa meng-up nilai dari yang sebenarnya terjadi.
Jadi ini adalah suatu dinamika yang sebenarnya di
Area lain juga sudah terjadi.
Cuma mungkin baru kita pahami, oh ternyata di area space digital ya, blockchain, kemudian kalau orang bilang itu metaverse, jual beli tanah dan lain sebagainya.
Itu sering terjadi bahwa kita punya kepemilikan dan ternyata ekosistem orang yang terlibat itu banyak, ya artis-artis saling sharing dan lain sebagainya.
Dan itu akan menjadi suatu nilai yang meningkat sangat cepat gitu ya.
Iya, nilainya benar benar meningkat secara cepat dan sudah mulai ramai sejak 2 hari yang lalu. Saya ke Mas Gozali.
Mas Gozali, ini kan tadi Mas Andri bilang bahwa mungkin aset NFT ini bisa menjadi salah satu pilihan investasi.
Tapi kalau Mas Gozali sendiri boleh bagi dong informasinya kalau Mas Gozali sendiri punya aset selain NFT, maksudnya investasi selain NFT apa itu?
Saya juga belajar kripto, saya juga berinvestasi di kripto.
Jadi udah sejak lama ya, Mas Gozali ya?
Baru, bukan baru sih, di akhir-akhir Desember.
Tapi langsung benar-benar boom.
Saya mau bertanya karena ini menarik juga dan ini terpopuler di sejumlah kanal berita online.
Ini Dirjen Pajak mengucapkan selamat dan mengingatkan Mas Gozali.
Soal pajak, respon Anda apa, Mas Gozali?
ini dirjen pajak mengucapkan selamat dan mengingatkan mas gozali
soal pajak respon anda apa mas gozali
Ya, berusaha menjadi warga negara yang baik sih untuk membayar pajak.
Artinya Anda gimana tadi Mas responnya?
Ya, saya tetap membayar pajak dengan pendapatan yang saya itu.
Yang didapatkan ya.
Oke, tetap bayar pajak.
Terakhir terakhir, ini harga tertinggi seseorang atau pihak yang membeli NFT selfie-nya Mas Gozali berapa, Mas?
Harga tertinggi Anda menjual NFT selfie Anda berapa harga tertingginya, Mas Gozali?
Baik, baik. Mas Andri, ini sudah banyak kita menggali dengan Mas Gozali soal bagaimana dia pertama kali menjual selfie NFT-nya.
Saya mau terakhir Mas Gozali berikan gambaran kepada mungkin anak-anak muda lainnya atau yang ingin berinvestasi melalui aset NFT membuat karya seni.
Boleh dijelaskan, Mas Andri?
Ya, baik Mbak.
Ya, jadi NFT kan mungkin kita udah pertama ketemu ya dulu ya.
NFT, kita bicara dengan Mas Randy.
NFT itu adalah sertifikat kepemilikan digital terhadap suatu barang ya.
Dalam hal ini karya seni.
Tentunya NFT itu tidak hanya berhenti di karya seni ya.
Kita banyak sekali implementasi dari NFT itu sendiri ya.
Misalkan kita membuat sertifikat ya, ijazah misalkan ya.
Atau kepemilikan tanah, baik tanah di dunia digital seperti metaverse atau tanah.
Tanah real ya.
Dengan kita memberikan dalam bentuk NFT.
Artinya itu tidak bisa dipalsukan ya.
Karena tertulis di blockchain ya.
Jadi lebih aman, lebih robust, dan lebih aman juga buat pemilik aset ya.
Walaupun tentu saja ada bisa cara.
Tapi kesempatan untuk melakukan apa.
Merubah atau mengambil alih itu akan sangat sulit dilakukan ya.
Kepemilikan kendaraan juga bisa.
Jadi NFT itu adalah suatu teknologi yang sebagai representasi kepemilikan aset.
Di era kita sekarang ekonomi digital, ya artinya apa?
Kita akan sering berinteraksi dengan orang-orang dan bertukar menukar aset.
Termasuk karya seni, termasuk lagu, termasuk film, video, dan lain sebagainya.
Jadi memahami NFT itu sangat penting.
Karena itu nanti kalau di dunia sekarang itu dicatatkan royalti ya.
Atau karya cipta gitu ya.
Walaupun itu penting juga.
Tapi di dunia digital kita bisa representasikan sebagai NFT.
Karena itu bersifat global ya.
Semua orang tahu bahwa itu adalah kepemilikan saya.
Dan terus menerus ada gitu, gitu ya.
Jadi misalnya nilai NFT-nya ini bisa mencapai miliaran itu tidak bisa ditukar dengan rupiah ya?
Atau bagaimana Mas Andri orang awam memahaminya?
Oh, itu bisa.
Karena ada nilainya.
Kalau misalkan Mas Gozali nanti membayar pajak.
Berarti Mas Gozali harus menguangkan dulu.
Nggak bisa pajak entry bayar pakai uang kripto ya.
Jadi harus diuangkan dulu menjadi USD atau menjadi rupiah.
Baru nanti dibayarkan sejumlah nilai yang diberikan oleh pajak ya.
Jadi artinya gini.
Mungkin akan jadi berasa, loh kok saya jadi repot.
Harus ada proses menguangkan dulu ya.
Tapi memang gitu.
Jadi kepemilikan itu biasanya dilambangkan dengan satuannya Ethereum ya.
Kan kalau Mas Gozali jual 40 ribu itu 30 ribu sekitar 0,001 Ethereum gitu ya.
Nah, Ethereum itu nanti ditransfer atau di convert ke mata uang.
Jadi bukan hanya mata uang abal-abalan itu, Mbak ya.
Jadi bisa kita bayangkan uang yang beredar di dunia kripto itu sangat luar biasa.
Karena semua bisa diuangkan.
Begitu, Mbak Dea.
Terakhir saya mau ke Mas Gozali.
Ini sudah siap siap menguangkan, mencairkan ini aset NFT Anda?
Ya, rencana juga mau buat keperluan yang lain sih.
Mungkin mau berinvestasi di tempat lain atau bagaimana, Mas Gozali?
Ya, ke depannya setelah lulus.
Saya pengen kerja di beberapa studio dulu buat cari pengalaman.
Baru pengen buat studio animasi sendiri.
Cita-citanya Mas Gozali ini membuat studio animasi sendiri dengan uang yang didapatkan dari aset NFT.
Perbincangannya cukup menarik dengan Mas Sultan Gustaf Al Ghazali, kreator digital NFT.
Dan tadi ada Mas Andri Alamsyah yang sudah menjelaskan dengan sangat jelas soal.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.